Setelah disebut final, negosiasi antara pemerintah Indonesia dan PT Freeport Indonesia kini ternyata masih alot.
Pemerintah menyiapkan payung hukum berupa rancangan peraturan pemerintah atau RPP terkait stabilitas investasi.
Pada 22 September lalu, pembahasan rancangan peraturan pemerintah terkait stabilitas investasi melibatkan Freeport di samping lintas kementerian.
RPP disusun oleh Kementerian Keuangan dan Kementerian BUMN.
Aturan ini salah satunya memberikan perlakuan khusus sistem perpajakan Freeport dengan IUPK.
Yakni pasca status kontrak karya menjadi izin usaha pertambangan khusus atau IUPK.
pemerintah menyiapkan payung hukum berupa rancangan peraturan pemerintah terkait stabilitas investasi melibatkan freeport di samping lintas kementerian